Kita menuju ke informasi persiapan Asian Games 2018.
Kementerian Perhubungan menyerahkan 5 bus air ke Provinsi Sumatera Selatan.
Kapal motor seharga 11 miliar itu dimaksudkan untuk melayani para tamu mancanegara.
Yang ingin menikmati suasana Sungai Musi saat Asian Games nanti.
Lima kapal motor yang disebut bus air siap mengarungi Sungai Musi.
Untuk mengantar tamu mancanegara selama Asian Games di Palembang.
Lima bus air sumbangan dari Kementerian Perhubungan ini.
Secara resmi diserahkan Menteri Perhubungan Budi Karya.
Ke Gubernur Sumatera Selatan Alex Nurdin di Dermaga Benteng Kuto Besak.
Lima bus air masing-masing diberi nama-nama ikan khas Sumatera Selatan.
Yakni baung, gabus, lais, toman, dan seluang.
Rencananya, kapal motor ini beroperasi untuk melayani masyarakat.
Sebagai transportasi umum di Sungai Musi.
Namun 5 bus air ini terlebih dahulu digunakan untuk penyelenggaraan Asian Games.
Kapal ini nantinya akan dipakai untuk berwisata di Sungai Musi.
Bagi tamu-tamu mancanegara peserta Asian Games.
Penyerahan bantuan dari Bapak Presiden ini bisa digunakan dengan baik.
Dan insya Allah kapal-kapal itu bisa melengkapi keindahan dari Sungai Musi.
Dengan berbagai kegiatan.
seperti kegiatan terutama kegiatan wisata
Begitu banyak rezeki yang kita dapat dari kementerian ini.
Dan ini semua didedikasikan untuk rakyat Palembang.
Untuk Sumatera Selatan, membela nama baik Republik ini.
Asian Games ke-18 yang tinggal 17 hari lagi.
Kapal motor seharga 2,2 miliar rupiah per unit ini.
Buatan dalam negeri dari sebuah galangan kapal di Batam.
Rencananya, sepanjang penyelenggaraan Asian Games,
Agustus hingga 2 September 2018, bus air yang bisa memuat 20 orang ini.
Akan beroperasi mulai pukul 9 pagi hingga pukul 5 sore.
Dengan rute wisata Dermaga Benteng Kuto Besak hingga Pulau Kemarau.